Ieu tempo.
Tak mamake. Gara-gara sini.
Inilah video pengelola kos di wilayah Gang Jamblang Lamaran,
Kelurahan Palumbonsari, Kecamatan Karawang Timur.
Kabupaten Karawang, Jawa Barat yang marah-marah.
Melihat kondisi salah satu kamar kos penuh dengan tumpukan sampah.
Diketahui kamar kos itu sudah dihuni selama 2 tahun.
Oleh seorang karyawati berinisial NS 24 tahun.
Sang ibu kos mengaku terpaksa masuk ke kamar NS.
Dengan kunci cadangan lantaran sang penghuni tak kunjung membayar uang sewa bulanan.
Ia pun terkejut bukan kepalang.
Melihat kamar kos dipenuhi tumpukan sampah.
Yang saat dikumpulkan mencapai hingga 30 karung.
Sampah-sampah itu di antaranya pakaian bekas pakai,
Botol air kemasan, bungkus makan hingga plastik bekas minum es.
Iya kasur eta. Ini mau penagihan bulan ini Oktober.
Dari tanggal 6 saya nge-WA, terus nggak ada jawaban.
Sampai tanggal 9 terpaksalah saya buka kamarnya.
Ternyata pas dibuka udah banyak numpuk sampah. Teman-teman teh ini.
Video viral kamar kos yang penuh dengan gundukan sampah itu pun.
Memancing rasa penasaran Lurah Palumbonsari yang ikut turun ke lokasi.
Sang lurah menilai ada kelainan pada NS.
Bayangkan dari 2020, saya pikir dengan seorang perempuan biasanya identik dengan kebersihan.
Tapi kalau melihat seperti ini dengan lihat sampahnya yang menumpuk.
Saya kira itu ada kelainan juga, Pak.
Menurut sang ibu kos, NS dikenal sebagai orang yang pendiam.
Dan tidak pernah bergaul dengan penghuni kosan yang lain.
Bahkan untuk masuk ke kamar kos, NS kerap menunggu kos sepi dan tidak ada orang lain lagi.
Hingga berita ini diturunkan, NS masih belum diketahui keberadaannya.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.